Mabes Polri memastikan tidak akan menyelidiki kasus ujaran kebencian yang menyeret putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep.
Polisi menganggap laporan Muhammad Hidayat, warga Bekasi, Jawa Barat itu mengada-ada.
Wakapolri Komisaris Jenderal Syafruddin mengatakan kasus ujaran kebencian yang menjerat putra bungsu Presiden Joko Widodo Kaesang Pangarep tidak akan ditindaklanjuti.
Menurut polisi, kata-kata ndeso yang disampaikan putra bungsu presiden itu bersifat guyonan.
Selain itu, polisi menilai kalau pengaduan Muhammad Hidayat warga Bekasi itu tidak rasional.
Untuk itu polisi akan mengalihkan perhatian untuk menangani kasus yang lebih penting.
Ada itu penganu, saya tegaskan, itu mengada-ngada. Apanya, Pak, yang mengada-ngada, Pak? Ya laporannya mengada-ngada. Artinya Polri akan seperti apa sikapnya, Pak? Ya, ya kita tidak akan tidak lanjuti laporan itu. Ya, ya itu ngomongnya deso itu kan, saya juga dari kecil udah dengar itu omongan deso itu. Itu guyonan aja itu.
Jadi kita rasional aja ya, rekan-rekan sekalian ya.
Jadi kita juga Polri, penyidik itu juga harus rasional.
Jadi tidak semua laporan masyarakat harus ditindaklanjuti.
Kalau itu rasional ada unsurnya ditindaklanjuti.
Kalau tidak, saya tegaskan, tidak perlu.